Kemudian kami dari Kepolisian Polres Lampung Selatan yang masih terus melakukan penyelidikan, mendalami terkait penemuan mayat tersebut.
Di sini juga kami terus menunggu dari laporan dari masyarakat.
Siapa tahu yang ada kehilangan anggota keluarganya untuk juga bisa menghubungi Polres Lampung Selatan.
Kami sudah membuka layanan hotline pengaduan terkait penemuan mayat tersebut.
Oke, kalau dari segi medis sedang dilakukan otopsi ataupun menunggu hasilnya karena baru saja tadi pagi dilakukan otopsi.
Lalu bagaimana dengan segi dari pihak kepolisian terkait dengan penyelidikan ini sendiri?
Ya, kami terus mengumpulkan bukti-bukti ya.
Kami juga sudah melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi, termasuk juga saksi-saksi yang menemukan langsung mayat tersebut di
Ya, kami terus masih mengumpulkan data-data terkait penemuan mayat tersebut.
Yang pasti, ya, proses penyelidikan terus berjalan. Demikian.
Oke, Pak Yusriandi, berkaitan dengan apa yang ditemukan oleh yang sedang ditangani oleh pihak Polres Lampung Selatan.
Tentu kita ketahui juga bahwa sebelumnya beredar kabar bahwa tidak hanya dua jenazah yang ditemukan, tetapi ada empat begitu di wilayah Lampung secara umum.
Lalu apakah memang menurut informasi dari
Masing masing wilayah pihak kepolisian, apakah ada keterkaitan antara empat penemuan mayat tersebut?
Ya, baik, kami tidak bisa berspekulasi ya Mas ya, apakah ada kaitannya antara penemuan mayat di Lampung Selatan dan juga di wilayah Tanggamus.
Yang pasti untuk penanganan di wilayah Lampung Selatan, kami fokus terkait dua mayat tersebut ya dengan mengumpulkan bukti-bukti yang ada.
Tambah juga kami masih menunggu ya, menunggu dari masyarakat.
Anggota keluarganya, kerabat, sanak dan familinya.
Kami juga terus melakukan himbauan ya untuk menyebarluaskan hotline nomor telepon maupun nomor WhatsApp untuk bisa dihubungi masyarakat.
Pak Yusriadi, berbicara soal mayat ataupun jenazah yang saat ini berada di rumah sakit begitu karena baru saja menjalankan otopsi.
Apakah Pak Yusriadi bisa menjelaskan kepada kami, kepada masyarakat, sebenarnya apakah ada ciri-ciri khusus yang mungkin saja bisa diketahui?
apakah ada ciri ciri khusus yang mungkin saja bisa dihubungkan

Baik, untuk secara fisik ya, untuk secara fisik terkait korban di dua lokasi ini, yaitu berciri-ciri laki-laki.
Kemudian untuk tinggi 165 sampai 170 cm.
Untuk usia atau umur diperkirakan umur 35 sampai dengan 50 tahun ke atas.
Nah, untuk di lokasi yang pertama,
Terkait korban yang ditemukan itu ada menggunakan baju kaos lengan panjang.
Kemudian juga baju kaos terdapat tulisan Mamai Zahra Mimi Antar.
Nah, jadi ini juga ditemukan di salah satu pinggir pantai yang lain.
Itu juga hampir sama ya dengan menggunakan celana jeans.
Ini juga masih kita pastikan ya, kita terus sebar informasi ini ke masyarakat.
Mungkin ada yang merasa kehilangan anggota keluarganya demikian.
Oke, tapi sejauh ini sudah ada anggota keluarga.
Ataupun warga yang datang ke sana untuk memastikan apakah itu anggota keluarganya atau bukan?
Sampai saat ini belum ada, Mas.
Sampai saat ini belum ada, ini kami masih terus ya.
Menyebarluaskan informasi ini untuk bisa masyarakat melapor ke Polres Lampung Selatan.
Oke, bagaimana dengan anggota tubuh lainnya?
Karena kita ketahui bersama bahwa kepala maupun anggota tubuh lainnya seperti tangan dan juga kaki.
Juga dikatakan hilang begitu.
Ya baik, memang pada saat ditemukan itu kondisi kepala juga sudah tidak ada.
Dan juga ada sebagian organ tubuh baik tangan dan kaki itu juga sudah terlepas ya.
Termasuk kulit-kulitnya juga sudah lepas ya.
Ini juga mungkin berdampak karena kan sudah lamanya korban berada di airan laut gitu demikian.
Tapi kalau berbicara soal kronologi kejadian soal penemuan dari mayat ini sendiri.
Ini seperti apa? Mungkin Bapak bisa menjelaskan lagi kepada kami.
Dengan penemuan ini, di mana posisi tepatnya?
Apakah ini memang berada di pesisir pantai atau justru memang terbawa oleh arus air begitu?
Ya, baik, ini kami mendapatkan laporan dari masyarakat ya yang menemukan jenazah atau mayat tersebut.
Itu yang pertama di pinggiran pantai di Desa Bakauni.
Kemudian juga yang kedua itu di Desa Pematang.
Jadi di dua lokasi berbeda ini.
Kondisi mayat pada saat itu sudah ada di pinggiran pantai.
Ini mungkin dikarenakan arus yang mengalir ke wilayah Lampung Selatan.
Berarti sudah ada koordinasi juga dengan kepolisian wilayah lain begitu?
Apakah kemungkinan bahwa jenazah ini terbawa arus air ataupun tidak?
Ya, sudah. Kita sudah komunikasikan dengan wilayah tempat, Polres tempat.
Sementara juga kami belum dapat informasi, Mas, terkait adanya warga masyarakat yang merasa kehilangan anggota keluarga.
Kami terus memblow up layanan hotline kami ke masyarakat.
Untuk bisa masyarakat menghubungi Polres Lampung Selatan.
Mungkin bisa Bapak sampaikan kepada kami berapa nomor hotline-nya?
Baik, untuk nomor hotline yang sudah kami pasang ini ada di nomor.
Jadi masyarakat bisa langsung menghubungi ke nomor tersebut.
Baik, itu tadi AKBP Yusriandi Yusrin.
Kapolres Lampung Selatan, terima kasih sudah berbincang dengan kami di sore hari ini.
Selamat sore, Pak.